Seorang ayah di Makassar menganiaya anak kandung yang berusia 5 tahun hingga tewas.
Warga Kelurahan Kapasa, Kecamatan Taman Rea, Jalan Batu-Batu, dikejutkan kabar kematian Ali.
Anak usia 5 tahun ini diduga dianiaya oleh ayah kandung.
Korban mengalami luka di bagian kepala dan beberapa luka di sekujur tubuh.
Salmawati, ibu kandung korban, mengaku tidak mengetahui motif penganiayaan ini.
Namun ia mengaku bahwa suaminya mengalami gangguan jiwa belakangan ini.
Ali, anak kedua dari dua bersaudara, tinggal bersama ayahnya setelah orang tuanya bercerai.
Polisi yang menangani perkara ini berencana memeriksa psikologi ayah Ali.

Kami akan lakukan nanti pemeriksaan kejiwaan karena menurut informasi dari TKP bahwa pelaku atau tersangka pernah dirawat di rumah sakit jiwa. Namun.